Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur Minggu malam kembali menerima 3 kantong jenazah dan 1 kantong plastik.
Hasil pencarian jatuhnya pesawat Sriwijaya Air.
Ya, total sudah ada 10 kantong jenazah yang diterima oleh pihak Rumah Sakit Polri.
Satu unit mobil ambulan kembali tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur pada Minggu malam.
Ambulan ini membawa 3 kantong jenazah berwarna orange dan 1 kantong plastik berwarna kuning.
Kantong ini langsung dimasukkan ke ruang instalasi forensik.
Meski demikian, belum diketahui apa saja yang ada di dalamnya.
Rencananya tim forensik akan mulai melakukan identifikasi pada Senin hari ini, pemirsa.
Dengan tambahan 3 kantong jenazah ini, kini total yang diterima oleh tim forensik sudah mencapai 10 kantong jenazah.
Dan untuk sementara, tim DVI telah menerima 21 sampel DNA yang diberikan oleh pihak keluarga penumpang pesawat Sriwijaya Air SJ.